Ya, kita akan langsung bergabung dengan suasana di Bali. Masih dalam rangkaian konferensi tingkat tinggi KTT G20 Bali.
Di mana yang saat ini Anda saksikan adalah suasana di kawasan Garuda Wisnu Kencana.
Yang ini merupakan lokasi diselenggarakannya gala dinner yang nanti akan dilangsungkan tepatnya di Lotus Pond.
Yang merupakan salah satu venue utama di Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana, Bali.
Sejak tadi sejumlah delegasi negara sudah hadir.
Sudah hadir pula.
Seluruh tamu negara yang hadir disambut langsung oleh Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Untuk nantinya bisa dipersilakan menuju ke lokasi penyelenggaraan dari gala dinner atau the welcoming dinner of the G20 Summit.
Yang diselenggarakan di kawasan Garuda Wisnu Kencana, Bali.
Seperti yang tadi diinformasikan bahwa rangkaian acaranya hari ini akan ada pula.
Speech atau pidato yang akan disampaikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Kemudian akan ada sejumlah penampilan kebudayaan atau cultural show act.
Yang akan disampaikan langsung oleh sederet seniman-seniman dalam negeri.
Kita simak bersama.
Ini dia setelah tiba di area Garuda Wisnu Kencana.
Memang delegasi ini juga sempat berkumpul bersama dulu hingga nantinya bisa menikmati.
Di kawasan Lotus Pond.
Yang merupakan salah satu venue utama di Taman Budaya Garuda Wisnu Kencana.
Kita akan sama-sama nanti mengupdate bagaimana situasi terkini.
Jelang gala dinner konferensi tingkat tinggi G20.
Untuk itu tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Karena kami akan kembali usai jeda.